Sejumlah pembalap dan kru kejuaraan dunia perahu motor Formula 1 atau F1 Powerboat.
Sudah tiba di Kota Balige, Kabupaten Toba, Sumatera Utara pada Senin.
Mereka bahkan langsung mendatangi venue utama lomba di kawasan Pelabuhan Mulia Raja Napitupulu pada Senin sore.
Pembalap dan kru tim China CTIC telah tiba melalui Bandara Silangit Tapanuli Utara.
Mereka langsung datang ke Balige, Kabupaten Toba.
Dua pembalap dan kru tim China CTIC langsung meninjau titik lokasi start perlombaan.
Pada lomba awal pembuka musim ini, tim China CTIC menurunkan dua pembalap.
Satu asal Amerika Serikat dan satu asal Perancis.
Mereka akan berlaga dengan 8 tim dan 18 pebalap lainnya.
Mereka menargetkan posisi terbaik sehingga mendapatkan poin tertinggi.